Udah pamit sama Bu Nur kalau besok kita ke Jawa.
Udah sih, Pak. Tapi Mama pusing.
Habis nanti kalau kita pulang dari Jawa.
Bu Nur sama Mbak Isah pada minta oleh-oleh.
Ada apa, Mbak Surti?
Besok Surti ndak bisa bantuin Ibu Nur.
Saya mau pulang ke Jawa, Bu, nengokin orang tua saya.
Memangnya Jawanya Mbak Surti di mana?
Wah, saya belum pernah ke Jogja.
Saya tidak diajak.
Saya juga mau atuh kalau diajak mah.
Ya udah, Bu Nur ikut aja yuk.
Soalnya saya sibuk mau buka restoran.
Sama, saya juga nggak bisa.
Oh, Mbak Isah sibuk juga mau buka restoran.
Bukan, kalau saya nggak ada ongkosnya.
Da saya mah apa atuh?
Memangnya perjalanan ke Jawa itu berapa jam, Mbak Surti?
Kalau mau Lebaran bisa-bisa 12 jam.
Tapi katanya sekarang udah lebih cepat, Bu.
Soalnya udah ada jalan tol.
Bukannya jalan tol mah udah ada dari dulu, Mbak Surti.
Ini jalan tol yang baru, Mbak. Namanya Jalan Tol Cipali.
Oh, kalau jalan tol yang baru mah dulu belum ada.
Mbak Surti besok ke Jawa naik bis dari mana?
Mungkin dari agen PO aja, Mbak.
Kalau naik bis.
Suami Mbak Surti.
Hitung bayar berapa?
Ya sama, Mbak.
Dengan penumpang lain.
Kan dihitungnya per bangku.
Oh, enak atuh ya.
Buat dia enak, Mbak.
Buat saya ndak enak.
Memangnya kenapa, Mbak Surti?
Saya kejepit, Mbak.
Kalau duduk di sebelah dia.
Semenjak bini lo pulang kampung.
Lo kelihatan aut-autannya.
Nggak sempet nyetrika baju.
Emang bini lo berapa hari sih pulang kampungnya?
Sampai balik lagi ke sini.
Padahal kalau ada bini enak ya, Tis.
Mau makan tinggal makan.
Mau pakai baju tinggal pakai.
Tidur ada yang pelukin.
Kagak perlu guling.
Eh, gak ada obrolan lain apa?
Sama gue sama Tisna. Jak.
Si Pur mah nggak sirik.
Kamu udah pulang?
Udah, kan udah sampai rumah.
Oma.
Tolong buka pintu nih. Ya, Pak.
Habis itu bantuin papa beresin ini.
Kok balik lagi?
Katanya disuruh bantuin beresin.
Maksud papa, kamu buka sepatu dulu.
Taruh tas dulu, buka baju dulu.
Baru bantuin papa.
Sebentar, saya ambil dulu.
Pas piye toh, Pak?
Bobi juga lapar, mah.
Ya udah, ntar Mama masakin ya.
Kan Mama juga baru pulang.
Mama udah pamit sama Bu Nur.
Kalau besok kita ke Jawa.
Udah sih, Pak.
Bu Nur sama Mbak Isah pada minta oleh-oleh.
Makan yuk.
Gue mau makan bareng Ani.
Tis, makan yuk.
Nggak ajak ah.

Iya.

yah tati hitung ma
Gue mau ngajakin kamu makan siang.
Aku gak lapar.
Ih, emangnya kenapa sih Mas Pur maksa?
Tapi aku lagi gak mau ke mana-mana.
Kamu lagi sibuk ya?
Gue boleh masuk dulu nggak?
Ada yang mau gue tanyain.
Potati, pesenan risolesnya 20 apa 30 ya?
Itu udah berapa?
Mbak Yanti sih pengen nanya.
Lah, kenapa, Pok?
Ya saya jadi lupa tadi jumlahnya berapa yang udah dihitung.
Ini Mas Pur minumnya.
Boleh minta segala.
Udah pas semua tuh jumlahnya.
Tapi risolnya masih baru 19, Mak.
Kalau bikin satu nanggung, Mak.
Ya terus sekarang gimana?
Gimana kalau kita beli aja?